Kita ke informasi selanjutnya, Wali Nanggroe Aceh Darussalam Malik Mahmud Al-Haitar.
Kamis siang mendatangi Istana Kepresidenan untuk bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Guna membicarakan penuntasan dan pemenuhan poin perjanjian pasca damai.
Antara Indonesia dan GAM sejak 15 tahun silam.
Didampingi Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko, mantan petinggi GAM ini mengatakan
Pertemuannya secara tertutup bersama Presiden membicarakan butir-butir.
Kesepakatan perjanjian pasca damai antara pemerintah Indonesia dan GAM.
Butir penjajian yang dibicarakan di antaranya mengenai masalah tanah bagi para mantan kombatan.
Ekonomi, investasi, dan pembangunan daerah.
Karena mereka ini Hanya masalah tanah yang dijanjikan pada kombatan.
Kemudian juga ada juga masalah apa ini, Ekonomi, masalah bendera yang belum selesai.
Yang belum lagi selesai, ini yang harus saya minta supaya diperhatikan.
Dan kita cari jalan sama bagaimana untuk selesaikan semuanya.